Saya sekarang rehat dulu setelah selesai proses di MK.
Saya sekarang rehat dulu setelah selesai proses di MK.
Kita hormati proses bernegara.
Sampai tuntas kemarin, sekarang lagi rehat.
Dan kita ingin agar ikhtiar perubahan ini terjaga terus.
Jadi kemarin juga pesan-pesan perubahan dititipkan oleh Gus Imin.
Silaturahmi ke Pak Prabowo ada nggak nih, Pak? Karena kan di sini sudah kemarin PKB. Ya, saya rasa lebih banyak kegiatan partai itu ya.